Presiden Joko Widodo dalam pidatonya di Istana Negara hari ini telah mengumumkan secara resmi bahwa Ibu Kota Republik Indonesia akan dipindahkan ke Kalimantan Timur.
Berikut kami akan jabarkan potensi Pulau Kalimantan dan Provinsi Kalimantan Timur sebagai ibu kota baru Republik Indonesia yang telah kami rangkum dari tim Litbang CNN Indonesia.
Kita lihat di sini Pulau Kalimantan sebelumnya, sebelum memindahkan atau ada wacana memindahkan ibu kota negara ke Kalimantan Timur, sudah dilakukan kajian oleh Bappenas atau PPN begitu ya, tentang kenapa, mengapa harus dipindahkan gitu, mengapa harus dipindahkan.
Kemudian dampak ekonomi seperti apa jika ibu kota negara dipindahkan begitu?
Dampak ekonomi bagaimana dan juga kemudian perdagangan juga bagaimana di sana begitu ya. Perdagangan. Nah.
Kemudian dengan kajian telah dilakukan oleh pemerintah, akhirnya dipilihlah lokasi Kalimantan Timur. Ini dia, Kalimantan Timur sebagai ibu kota negara yang baru.
Kenapa harus dipindahkan?
Karena Jakarta sebagai ibu kota negara dinilai sudah menjadi kota yang arus.
Jadi ada 10 juta masyarakat Jakarta saat ini total.
Juta masyarakat Jakarta.
Tapi warga Jakarta ya, ini masih belum termasuk warga Jakarta yang melakukan urbanisasi begitu ya untuk bekerja tiap pagi dan juga sore hari.
Pagi mereka ke Jakarta, lalu sore kembali ke kotanya masing-masing.
Dan juga dalam kajian tersebut disebutkan bahwa ternyata 57% masyarakat Indonesia ini terkonsentrasi di Pulau Jawa.
Sementara untuk wilayah-wilayah lainnya, provinsi lainnya, itu kontribusi terhadap persebaran masyarakat Indonesia itu hanya 10%.
Hanya 10%.
Nah, akhirnya dipilihlah kemudian dengan pertimbangan tersebut selain letak geografis juga begitu ya.
Selain juga bagaimana kesiapan infrastruktur di sana.
Ini juga harus dilakukan mengingat kita kembali lagi ke ibu kota Jakarta.
Begitu melihat ibu kota Jakarta yang sudah terlalu padat.
Artinya memang sudah banyak.
Kalau dikatakan tadi sempat bahwa kelumpuhan.
Ibu kota begitu ya, karena beberapa hal seperti bencana alam.
Bencana alam dan juga bagaimana saat ini kondisi sumber daya air di Jakarta yang sudah mulai langka.
Langkahnya ini sudah menunjukkan level yang cukup serius begitu.
Maka dari itu salah satunya juga untuk memilih Kalimantan Timur sebagai ibu kota negara baru adalah memiliki sumber daya air yang cukup.
Selain itu juga letak geografis yang strategis.
Ini juga memiliki letak yang sangat strategis dan juga aman.
Dari berbagai bencana alam seperti gempa bumi, tsunami misalnya, dan juga tanah longsor.
Akhirnya dipilihlah Kalimantan Timur.
Tepatnya tadi dikatakan oleh Presiden Joko Widodo adalah Penajam Paser Utara dan juga Kutai Kertanegara.
Begitu ya. Ini dua kota yang akan menjadi atau dua ya yang akan menjadi bagian dari ibu kota negara yang baru.
Nanti diperkirakan pada tahun 2024 akan rampung pemindahannya.
Kita lihat kemudian keunggulan, kelebihan apa saja dan juga kekurangan apa yang dimiliki oleh dua kota tersebut untuk menjadi ibu kota negara yang baru.
Ini dia, kita lihat untuk keunggulan dan kelemahan Pulau Kalimantan yang dipilih menjadi ibu kota negara.
Keunggulannya terletak di tengah-tengah wilayah Indonesia sehingga dekat ke segala pulau.
Artinya memang di sini dengan dipindahkannya ibu kota negara ke Kalimantan.
Tepatnya di Kalimantan Timur begitu ya.
Bappenas mengkaji bahwa.
Wilayah Indonesia ini akan merasakan kemajuan perdagangan.
Akan ada diversifikasi ekonomi ke Kalimantan Timur.
Dan artinya investasi kemudian juga perdagangan juga akan meningkat begitu ya di Kalimantan Timur karena adanya pemindahan ibu kota negara ini begitu.
Selanjutnya, wilayah paling minim dilalui jalur bencana.
Tadi sempat saya katakan gempa bumi, gunung meletus, tsunami, dan banjir.
Ini menjadi lokasi yang aman begitu, tidak rawan dengan bencana-bencana alam.
Kemudian ketersediaan tanah milik negara.
yang besar. Tadi juga sempat dikatakan oleh Bupati Kutai Kartanegara bahwa di sana memiliki tanah milik BUMN.
Karena salah satu tanah BUMN gitu ya. Karena salah satu kriteria tadi untuk menjadi ibu kota negara adalah memiliki itu tadi tanah milik negara.
Sehingga untuk pembebasan lahannya tidak memakan biaya atau tidak memakan waktu yang besar.
Karena banyak lahan yang sudah dimiliki oleh negara di sana.
Kemudian kelengkapan infrastruktur pendukung.
Tol, bandara, dan pelabuhan sehingga menghemat biaya pembangunan.
Ini sudah dekat dengan.
Airport di Balikpapan.
Tadi sudah sempat dikatakan juga Balikpapan.
Nah, ini dia kemudian yang menyebabkan wilayah Kalimantan Timur dipilih.
Karena memiliki keunggulan ini sebagai ibu kota negara yang baru.
Tidak tanggung-tanggung nanti dana yang akan dikeluarkan 466 triliun rupiah.
Kemudian juga dari.

Investasi dan juga swasta begitu.
Dan juga dari.
Badan Usaha Negara atau BUMN.
Gitu ya. Jadi ini dana yang diperlukan.
Tapi karena apa yang harus dibangun di sana banyak sekali.
Mulai dari untuk fungsi utama seperti gedung gedung parlemen.
Kemudian fungsi kedua sebagai sarana prasarana seperti sekolah.
Perguruan tinggi dan juga rumah sakit begitu ya.
Lembaga pemasyarakatan juga harus dibangun di sana.
bagaimana juga tentang rumah dinas sebagai aparatur sipil negara
Dinas bagi aparatur sipil negara juga harus dibangun di sini.
Jadi butuh dana sekitar 466 triliun rupiah untuk kemudian mewujudkan.
Kalimantan Timur menjadi ibu kota negara yang baru.
Kelemahannya apa kemudian?
Kelemahannya yang ada di Kalimantan Timur ini adalah.
Ketersediaan sumber air tanah yang terbatas, rawan banjir di wilayah yang dekat dengan.
Di garis bawah ya, yang dekat dengan hulu aliran sungai begitu.
Ketersediaan sumber air tanah yang terbatas.
Tadi saya sempat mengatakan bahwa ketersediaan air tanah di Jakarta ini.
ketersediaan air tanah di jakarta ini
Mencapai level atau mencapai risiko yang sangat berisiko.
Karena memang sudah, karena dengan penduduk Jakarta yang sangat padat.
Sumber air tanah kita lama-lama tergerus, sumber air tanah tergerus.
Permukaan air laut kita juga naik.
Kemarin bahkan sempat ada yang bilang.
Jangan-jangan Jakarta ini mungkin bisa jadi kalau terus-terusan ditopang.
Dengan jumlah penduduk yang tinggi, jumlah pembangunan yang sangat besar.
Lama-lama tanahnya menurun, air laut naik, begitu bisa jadi.
Jakarta tenggelam tidak menjadi suatu wacana saja begitu ya.
Kita lihat selanjutnya rawan banjir, tapi kalau kita bandingkan dengan Jakarta.
Tentunya lebih rawan banjir Jakarta karena kita dengan tadi itu ya.
Kerapatan penduduk yang sangat tinggi.
Nah, ini dia kemudian profil demografi Ibu Kota Baru Republik Indonesia ini.
Demografi yang dimiliki.
Kalau kita lihat demografi di Kabupaten Kutai Kartanegara ini.
Artinya dengan kepadatan 27,79 jiwa per kilometer persegi.
Sementara untuk Kabupaten Penajam Paser Utara.
Populasinya 190.536 jiwa dengan kepadatan penduduk 57,17 jiwa per kilometer persegi.
Ini juga ada luas wilayahnya.
Dan nantinya Kalimantan Timur ini akan dibangun menjadi kota dengan konsep.
Green, smart, beautiful, dan juga sustainable gitu.
Atau berkelanjutan, berkesinambungan.
Nah, ini adalah konsep yang nantinya akan dibangun untuk ibu kota negara baru.
Dan nantinya kita tahu rencananya sampai tahun 2000.
Nantinya Jakarta akan menjadi pusat bisnis.
Akan menjadi pusat bisnis dan akan dikembangkan juga menjadi pusat bisnis berskala regional dan juga internasional begitu.
Kalau pembangunan ini ibu kota baru menelan biaya Rp466 triliun.
Tapi ternyata untuk kemudian membangun Jakarta sebagai pusat bisnis berskala internasional.
Ini pemerintah akan menggelontorkan dana lebih besar lagi 571 triliun rupiah.
Dari berbagai sumber, tidak hanya APBN saja.
Tapi juga dari investasi swasta dan lain-lain.
Nah, jadilah ini.
Dia semua potensi dan juga keunggulan, kelemahan yang dimiliki oleh Kalimantan Timur.
Kutai Kartanegara dan juga Penajam Paser Utara sebagai ibu kota negara baru di tahun 2024 nanti begitu.
Dan kita sama-sama berharap nantinya sebagai simbol negara yang baru.
Ibu kota negara baru RI di Kalimantan Timur, di Kutai Kartanegara.
Juga Penajam Pasar Utara.
Ini benar-benar bisa dibangun.
Dan juga pemerataan.
Kemudian pengurangan kesenjangan.
Kesenjangan yang ada di kota-kota di Indonesia.
Kemudian pemberantasan kemiskinan.
Ini benar-benar bisa terjadi pemerataan ekonomi.
Karena ibu kota yang kemudian dipindahkan.
Cita-cita tersebut bisa tercapai.
Dan juga kita pastinya akan mendukung langkah yang diambil oleh pemerintah ini.